Forbes Indonesia baru saja merilis daftar 50 orang terkaya di Indonesia tahun 2019.
Harta kekayaan 50 orang terkaya di Indonesia tetap meningkat di tengah perlambatan ekonomi global.
Dalam data yang dirilis oleh Forbes, akumulasi jumlah harta kekayaan 50 orang terkaya Indonesia mencapai 134,6 miliar dolar.
Atau setara dengan 1.884,4 triliun rupiah.
Akumulasi ini meningkat 5,6 miliar dolar atau setara 78,4 triliun rupiah.
Tahun ini, tiga konglomerat terkaya di Indonesia tutup usia dan mewariskan kekayaan mereka.
Pendiri Grup Sinarmas Eka Cipta Wijaya yang tutup usia pada Januari lalu mewariskan kekayaan kepada anak-anaknya.
Begitu juga dengan Ahmad Hamami, penguasa grup Tiara Marga Trakindo dan Ciputra yang baru tutup usia di November lalu.
Berikut ini peringkat 10 teratas orang terkaya Indonesia versi Forbes.
Hartono bersaudara menempati peringkat teratas orang terkaya Indonesia versi Forbes.
Selama 11 tahun berturut-turut dengan total kekayaan mencapai 522 triliun rupiah.
Disusul keluarga Wijaya dengan kekayaan 135,4 triliun rupiah.
Sebelumnya pendiri grup Sinarmas Eka Cipta Wijaya tutup usia di Januari 2019.
Posisi ketiga ditempati pengusaha energi dan petrokimia Prayogo Pangestu yang lompat 7 peringkat dari sebelumnya peringkat ke-10.
Total kekayaan mencapai 106,9 triliun rupiah.
Susilo Wonowijoyo turun dua peringkat.
Pemilik gudang garam ini memiliki total kekayaan.
Mencapai 92,4 triliun rupiah.
Diikuti oleh Sri Prakash Lohia Petrokimia, pendiri Indorama Corporation yang memiliki total kekayaan 78,4 triliun rupiah.
Di peringkat ke-6, Anthony Salim, pendiri Salim Group, memiliki total kekayaan sebesar 77 triliun rupiah.
Selanjutnya diikuti oleh pemilik Mayapada Group, Tahir, di peringkat ketujuh.
Usai PT Mitra Keluarga Karya Sehat mengakuisisi 7 rumah sakit dalam 12 bulan terakhir.
Sementara itu, pendiri CT Corp, Chairul Tanjung ada di peringkat 9 dengan kekayaan mencapai 50,6 triliun rupiah.
Di peringkat 10 orang terkaya Indonesia diduduki oleh Yogi Hendra Atmaja.
Ditempati oleh Bos Mayora yang memiliki total kekayaan mencapai 42 triliun rupiah.